Oh enggak, kalau persiapan sudah siapkan hari ini, tinggal putusan dari majelis, maka kita akan mendengarkan putusan itu.
Tentu apa pun hasilnya kita akan menunggu di sana dan saya kira saya dengan Pak Mahfud orang yang sangat taat pada konstitusi, apa pun pasti akan kita ikuti.
Dan tentu saja tim hukum juga sudah menyiapkan itu, maka tugas kita hari ini adalah datang untuk mendengarkan putusannya.
Oh tidak, kalau kita hari ini kan hanya mendengarkan saja. Semuanya diserahkan kepada majelis.
Ya, sebelum berangkat nih. Kita mau baca doa dulu. Oh, doa. Gini, sini.
Ini kan momen-momen yang kita tunggu ya, momen yang sangat bersejarah buat bangsa ini.
Kita menunggu putusan Mahkamah Konstitusi yang sangat historis, ya, sangat bersejarah.
Kita punya optimisme untuk mendengarkan putusan yang progresif.
Dalam konteks ini, tadi Pak Ganjar sudah mengatakan apa pun putusan MK, kita akan respect putusan MK.
Tapi tidak ada salahnya kalau kita membacakan doa.
Doa ini agak panjang, saya sudah lihat tadi malam doanya.
Karena ini mengingatkan kita akan pentingnya MK dalam konstelasi hidup kita berbangsa dan bernegara.
Karena kita bisa bertanya pada diri kita sejauh mana kita jujur terhadap diri kita.
Sejauh mana kita jujur terhadap Tuhan Yang Maha Esa.
Sejauh mana kita jujur terhadap konstitusi.
sejauh mana kita jujur terhadap demokrasi
Kita ingin ya sampaikan pada kesempatan.
Magdi, Pak Magdi ini OSAM-nya TPN.
Akan kasih khotbah ya kan, di Masjid Istiqlal.
Saudara-saudara, saya ingin kita berdoa menurut cara Islam.
Tapi sebelum kita berdoa, mari kita bersama-sama baca Al-Fatihah.
Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa barakatan fil rizki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut.
Ya Allah, ya Tuhan kami, yang Maha Besar dan Maha Mengetahui.
Tidak ada henti-hentinya kami menyeru kebesaran namamu ya Tuhan.
Tidak pula kami berhenti mengharapkan anugerah darimu ya Tuhan.
Tidak pula pernah kami berhenti mensyukuri nikmat yang Engkau berikan, ya Tuhan.
Seperti kami tidak pernah berhenti berdoa di siang hari dan malam hari dalam keadaan sepi dan damai dan ramai.
Agar Engkau mengabulkan doa kami, terutama berhubungan dengan ikhtiar kami mencari keadilan dan kebenaran.
Bagi bangsa kami.
Jadikanlah ikhtiar kami di Mahkamah Konstitusi ini.
Sebagai amal dan kebaikan kami.
Dalam pengabdian kami untuk bangsa ini.
Berikan kekuatan dan keteguhan hati kepada kami.
Dalam menegakkan kebenaran dan keadilan ini ya Tuhan.
Lindungi dari segala bentuk pengaruh buruk.
Atau yang tadi.
Hanya Engkau yang bisa memberikan petunjuk.
Kepada hakim-hakim di Mahkamah Konstitusi.
Yang mengadili perkara kejahatan pemilihan umum.
Yang dilakukan oleh sebagian orang.
Untuk dirinya sendiri, kelompoknya, atau keluarganya.
Pikiran dan bersihkan hati mereka.
Ketika dalam memutus kejahatan pemilihan umum.
Dari bangsa kami yang tamak.
Jauhkan mereka dari sikap tamak terhadap kekuasaan.
Jangan pula Engkau jadikan mereka sebagai orang-orang yang takut.
Dalam menegakkan kebenaran dan keadilan.
Bukakanlah pintu hati mereka.
Bahwa tanggung jawab mereka bukan hanya kepada pemerintah.
Atau kepada Dewan Perwakilan Rakyat.
Karena mereka dipilih dan mewakili ketiga lembaga itu.
Tetapi mereka harus bertanggung jawab.
Sekarang dan masa yang akan datang.
Terhadapmu di hari akhir, ya Allah.
Terangkanlah pikiran dan bersihkan hati.
Dalam memutus kejahatan pemilihan umum ini.
Karena masalah kalah dan menang.
Sebagai upaya memelihara akal budi.
Dalam menegakkan kebenaran dan keadilan.
Dan pendengaran para hakim konstitusi.
Bukan untuk menegakkan kekuasaan.
Yang hendak dibangun oleh tirani.
Tetapi adalah upaya menegakkan demokrasi.
Yang telah direbut dengan darah dan air mata bangsa ini.
Itu selalu mendatangkan kemudaratan.
Bukakanlah pintu hati mereka.
Yang secara sengaja melakukan kesalahan.
Nomor 90 tahun 2004.
Telah dibajak oleh orang-orang.
Dalam melawan kesesatan dan kejahatan.
Teguhkanlah hati para hakim.
Yang sudah menyampaikan pikiran dan pendapat mereka.
Yang dilakukan tahun 2024 ini.
Dan akal sehat sahabat-sahabat kami.
Yang memihak kepada ketidakadilan.
Dan menutup mata terhadap kejahatan.
Terangkan pikiran dan nurani mereka.
Untuk menjunjung tinggi kebenaran.
Dan menunjukkan kepada mereka.
Dan kejahatan itu akan selalu ditulis.
Meskipun hayat sudah tidak dikandung badan.
Jangan Engkau jauhkan.
Dan murkamu kepada pemimpin-pemimpin kami.
Yang secara sengaja telah melakukan kejahatan.
Untuk memenangkan Pilpres 2024.
Jangan pula Engkau biarkan para pemimpin kami.
Karena harus dengan kekuasaan.
Bahwa kekuasaan itu tidak pernah ada yang kekal.